Dua pekerja galian pipa gas tewas tersengat aliran listrik saat melakukan penggalian di kawasan industri Grandland Cikarang Pusat Bekasi.
Masih di Bekasi, sebuah pabrik plastik pembuatan dan penjualan perabot rumah tangga hangus dilalap api.
Berikut sejumlah peristiwa yang kami rangkum dalam Jawa Barat 24 Jam. Dua pekerja asal Cirebon yakni Darman 25 tahun dan Asep 20 tahun tewas seketika akibat tersengat listrik saat menggali lubang pipa gas di kawasan industri Greenland Cikarang Pusat, Bekasi Kamis malam.

Pekerja lain pun berhamburan menyelamatkan diri setelah mengetahui rekannya tewas karena tersengat aliran listrik. Petugas kepolisian sektor Cikarang Pusat dan tim identifikasi Polres Metro Bekasi yang datang ke lokasi kemudian mengevakuasi jasad korban untuk diotopsi.
Sebuah pabrik pembuatan dan penjualan perabotan rumah tangga di Jalan Raya Narogong, Bantar Gebang, Kota Bekasi hangus dilalap api pada Kamis siang.
Menurut saksi, api berasal dari kantor pemasaran yang kemudian merambat ke gedung belakang yang merupakan
Bagian produksi. Diduga kebakaran dipicu oleh hubungan pendek arus listrik.
Kobaran api yang begitu besar tidak hanya membakar pabrik, sebuah gudang penyimpanan elektronik, gudang penyimpanan bahan kimia, serta sejumlah kontrakan milik warga sekitar turut terbakar.
Kerugian akibat kebakaran ini diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Belasan ribu butir obat terlarang, narkotika jenis ganja, dan sepucuk pistol airsoft gun.
Dimusnahkan oleh Kejaksaan Negeri Majalengka.
Menurut Kepala Kejaksaan Negeri Majalengka, Iwa Suwiya Pribawa,
Barang yang dimusnahkan merupakan barang bukti dari tindak pidana yang terjadi di wilayah hukum Kabupaten Majalengka dan telah memiliki kekuatan hukum tetap.
Dalam kurun waktu satu tahun ini, tren penyalahgunaan obat terlarang di Majalengka semakin meningkat.
Untuk itu pihaknya menghimbau agar masyarakat dapat segera melaporkan kepada aparat penegak hukum jika menemukan tindak pidana yang terjadi di sekitar lingkungannya.